Dan pilihan sebenarnya ini salah satu informasi yang menarik terhadap MRT.
Pemerintah berencana untuk memperpanjang di masa operasional MRT.
Berarti diharapkan kemacetan Jakarta bisa teratasi.
Betul sekali Yuda, karena mulai Rabu 1 Mei 2019.
Jam operasional Moda Raya Terpadu atau MRT ini benar sekali diperpanjang.
Dari pukul 5 pagi hingga pukul 12 malam.
Masyarakat menyambut gembira kebijakan tersebut meski belum mendapat sosialisasi.
Selain jam operasional yang diperpanjang,
Jadwal kedatangan MRT setiap 10 menit diubah menjadi setiap 5 menit.
Tarif MRT setengah harga masih berlaku hingga 2 minggu mendatang.
Hal ini disambut gembira oleh masyarakat meski belum disosialisasikan.
Saya malah belum tahu ya, ini baru tahu dari Mas nih.
Sejauh ini sih sosialisasinya mungkin kurang diperdengarkan ya ke masyarakat.
Mungkin nanti selanjutnya bisa lebih dihimbau lagi untuk sosialisasi lebih jauh ya.
Untuk MRT Jakarta.
Bagus sekali ya dengan ditambahnya jadwal menjadi 5 menit sekali.
Jadi membantu masyarakat yang akan bepergian untuk menuju tempatnya masing-masing.
Pemerintah sekarang memang betul-betul membantu masyarakat.
Jadi saya salut ini MRT.
Dari 10 menit menjadi 5 menit.